Sekali waktu, di hutan di mana bayangan menari dan bisikan bergema.
Trio yang tidak biasa berkumpul melakukan perjalanan mereka yang menentukan di luar imajinasi mereka.
Pangeran Harold dan kudanya yang setia Riley menemukan diri mereka tenggelam dalam ketenangan alam.
Sedikit yang mereka tahu bahwa hari indah mereka akan segera berubah secara tak terduga.
Karena takdir punya sesuatu yang luar biasa untuk mereka, mengintai di balik pepohonan.
Sungguh hari yang sangat indah.
Aku merasa butuh petualangan.
Rambut yang indah.
Dan matamu menyilaukan.
Wow, terima kasih.
Oh, aku sedang berbicara dengan kau.
Aku pasti menjadikanmu suamiku.
Suami? Oh, tidak.
Luar biasa. Jadi besok.
Tunggu, apa kau bilang tidak?
Iya, aku yakin kau luar biasa, tapi.
Luar biasa, dia penyihir jahat.
Apa kau menolak cinta dari penyihir yang kuat sepertiku?
Berapa banyak apel yang kau butuhkan untuk melarikan diri?
Kau ingin aku kabur?
Nah, pangeranku, karena kau pikir kau terlalu baik untukku.
Aku tidak berkata begitu.
Aku akan mengubahmu menjadi sesuatu yang cukup unik.
Kompor besi? Ini sama sekali tidak unik.
Tidak, tunggu, ubah aku lagi.
Tentu, kompor sayang, jika kau menikahiku.

Bisa dihancurkan hanya jika seseorang.
Setuju untuk menikah denganmu, manusia besi.
Tidak ada yang akan menikah.
Denganku, lihat aku.
Itu sebabnya ini rencana yang sangat.
Brilian, besi tua.
Lebih baik cepat dan buat keputusanmu.
Aku tidak bisa.
Penyihir terbang meninggalkan Harold yang malang.
Dengan perasaan tersesat.
Wow, dia sungguh menyukai pria yang panas.
Ah, sekarang aku harus apa?
Kau bisa membuatkanku pai apel.
Aku akan mencari bantuan.
Hanya berjarak sejengkal dari tungku besi.
Orang yang suka berpetualang.
Dan bersemangat dengan santai berjalan-jalan.
Di hutan, tenggelam.
Dalam pikirannya sendiri.
Hah, istana ini membosankan.
Di mana aku mencari bantuan?
Oh, kau mengejutkanku.
Maaf, tidak bermaksud mengagetkanmu.
Tidak apa-apa, aku Putri Ronda.
Maukah kau membantuku?
Ronda mengikuti Riley saat jalan menuju.
Pangerannya yang tersihir.
Kenapa ada kompor besi di sini?
Apa kau sedang piknik?
Aku tak bisa memasak.
Riley, kau membawa bantuan.
Atau kami akan terbakar.
Yang mulia.
Ya, perkenalkan Pangeran Harold.
Apa kau sungguh tertidur?
Dan bunga-bunga indah.
Tempat yang indah untuk tidur siang.
Ini sungguh sangat aneh.
Aku akan pergi.
Tidak.
Tidak, tunggu, aku ingin kau menikah denganku.
Tapi kau ini kompor.
Aku tidak bisa menikahimu.
Tidak, aku sebenarnya seorang pangeran.
Seperti yang dikatakan Riley.
Keduanya menjelaskan kisah itu.
Kepada Ronda yang bingung.
Oke, aku tidak tahu apakah ini semua lelucon.
Tapi walaupun kau berkata jujur.
Aku tidak bisa menikahi orang yang baru kutemui.
Ada banyak hal yang ingin kulakukan.
Kita bisa melakukan hal-hal itu bersama.
Atau kau tahu.
Menjalani kehidupan yang tenang.
Dan membuat sup yang sangat enak.
Apa aku ditolak?
Sebenarnya dia bahkan tidak menyebutmu teman.
Aku membawa lambang kerajaan.
Kerajaan kita, ini bukan lelucon.
Aku hanya ingin menjadi manusia lagi.
Melihat Ronda memutuskan dan takut mantranya akan rusak.
Ya, dia membuat keputusannya.
Jadi, kau punya waktu untuk membuat keputusanmu.
Tunggu, jadi tidaknya adalah tidak dan tidakku bukanlah tidak?
Kita akan berbicara di rumah.
Haruskah kita pergi membeli cincin saja?
Penyihir membawa Pangeran Harold.
Riley dan Rhonda menyaksikan dengan ngeri.
Ronda, kita harus apa?
Ronda merasa tidak enak, tapi dia mendongak bertekad.
Jangan khawatir, Riley.
Kita akan mendapatkannya kembali.
Maka keduanya memulai misi penyelamatan mereka.
Beruntung bagi mereka, beberapa bagian telah pecah dari kompor.
Itu menyimpan sihir penyihir.
Mereka mengikuti jejak dan setelah banyak perjalanan.
Tiba di sebuah bukit curam yang tajam dan berbahaya.
Duri, bagaimana kita bisa mendaki itu?
Aku mungkin punya sesuatu.
Yang mulia selalu bepergian dengan pedang ekstra.
Tidak sekeren aku.
Kuda ini punya cakar.
Riley mendaki bukit yang curam dengan menggunakan tapal kudanya.
Sementara Ronda menebas duri yang menghalangi jalannya.
Tapi tidak sehebat kau.
Aku suka sekali sepatu itu.
Saat semua ini berakhir.
Akan kuberikan sepasang.
Mereka berhasil melewatinya.
Mereka melakukan perjalanan dan akhirnya tiba di sungai.
Mereka beristirahat, menyaksikan arus yang berputar-putar dan air yang mengalir deras.
Daerah itu terlihat aneh.
Ronda terkejut dengan apa yang dilihatnya.
Tapi sebelum dia menyadarinya, burung itu muncul kembali.

Dan kemudian lalu dia.
riley dia burung itu dia menghilang
dan kemudian lalu dia
apa kau lapar
Akan kucarikan sesuatu.
Ronda menuju ke tepi sungai dan mengambil sesuatu.
Aku harus ke sana.
Sepatu kudaku untuk mendaki.
Ronda mengamati sungai dan bebatuan.
aku harus kesana
sepatu kudaku untuk mendaki
mati sungai dan bebatuan
Sepertinya kau harus menunggu di sini.
Sungai menghanyutkannya saat.
Dia berjuang melawan arus.
Dia berjuang dan melemparkan tali.
Dia menarik dirinya keluar dari arus yang deras.
Ronda, apa kau baik-baik saja?
Yuh, aku baik-baik saja.
Oh, dia melihat.
Bagian lain dari kompor logam.
Dan meneriakan ini kepada Riley.
Dia pasti ada di sana.
Ronda berjalan mondar mandir melambaikan.
Tangannya di udara.
Di dalam kehampaan mistis.
Hamparan kabut dan kepulan asap.
Aku tidak suka tempat ini.
Aku harus cepat menemukan.
Pangeran dan pergi.
Ronda menyipitkan mata menembus kabut.
Dan melihat sesosok tubuh mendekatinya.
Aku tahu kau datang untuk menyelamatkanku.
Ini aku, Pangeran Harold.
Ya, aku rasa dia bosan denganku.
Tidak yakin dan bingung.
Makhluk itu berisik sekali.
Pada saat itu.
Dia menyadari pria ini palsu.
Dia bukan pangeran yang dia kenal baik.
Kau.
Bukan pangeran.
Apa kau suka trik kecilku?
Dia milikku sekarang.
Maaf, tapi menurutku dia tidak akan muat di kualimu.
Ronda berlari melewati koridor berkabut.
Saat penyihir itu terus menipu dan mengejeknya.
Mengapa kau repot-repot?
kau hanya seorang pangeran
Hanya seorang putri kecil yang konyol.
Dan aku penyihir terkuat di negeri.

Ya, aku mungkin putri kecil yang konyol.
Tapi setidaknya aku tidak harus mengandalkan sihir.
Untuk menemukan cinta sejati.

Dia berjuang untuk melihat melalui asap tebal.
Bagaimana aku akan menemukannya?
Hah? Bukan.
Itu.
Di kejauhan, dia melihat cahaya redup.
Itu dia, pangeran.
Dia bergegas.
Melewati koridor, mengikuti cahaya.

Ronda, aku tahu kau akan datang untuk menyelamatkanku.
Pangeran tersayang, aku akan menikahimu.
Saat kata-kata itu keluar dari mulutnya.
Kompor besi berubah kembali menjadi pangeran.
Aku kembali. Tidak.
aku aku kembali
Apa yang kau
Lakukan.
Riley si cakar sepatu.
Riley. Bagaimana?

Tidak ada waktu, ayo pergi.
Mereka berdua naik ke punggung Riley.
Riley membawa mereka pergi melewati asap.
Dan menghilang di bawah tanah.
Ronda melihat sekelilingnya dengan heran.
Bagaimana kau menemukan terowongan ini?
Ya, ketika kau pergi.
Aku menginjak batu dan terowongan rahasia ini terbuka.
Semua usaha untuk menyeberangi.

Kau tahu, aku pikir aku telah menemukan hobi baru.
Menjelajahi lorong rahasia.
Dan mengalahkan penyihir jahat.
Itu cukup menggembirakan.
Mari berharap kita tidak perlu melakukannya lagi.
Dalam waktu dekat.
Mereka bergegas keluar dari terowongan.
Dan menuju sinar matahari.
Tapi saat mereka mengira telah bebas.
Penyihir mengikuti di belakang.
Apa dia tidak pernah lelah?
apa dia tidak pernah lelah
Kembalikan pangeran padaku.
Penyihir itu menghilang selamanya.
Dan mereka akhirnya bebas.
Oh.
Akhirnya, aku butuh istirahat.
Jahat.
Terima kasih kalian berdua telah menyelamatkanku.
Tapi Ronda, bagaimana kau setuju untuk menikah denganku dengan mudah?

Aku tidak pernah berjanji untuk menikah denganmu.
Aku hanya setuju.
Oh, itu pintar.
aku sendiri juga tidak pernah menikah dengan apel

Tentu saja, dan untukmu Putri Ronda.
Aku ingin sesuatu yang sangat mirip dengan sepatu keren.

Baiklah.
Maka, ketiganya kembali ke kerajaan.

Lili disuguhi satu tong besar apel termanis di kerajaan.

Dan Ronda menerima sepasang sepatu yang luar biasa.
Ini sangat keren. Ini bisa meluncur dan berguling.
Tapi itu tidak bisa memanjat, jadi milikku masih lebih baik.
Tapi apakah Ronda dan Harold menikah?
Tentu saja mereka menikah. Kedua burung cinta itu sangat cocok satu sama lain.
Hahaha, Ronda menemukan kebaikan di diri Harold dan dia juga jatuh cinta pada sifatnya yang periang.
Jika itu bukan cinta, lalu apa?